Korban dari anak-anak sampai orang dewasa.
Untuk itu aku belum belajar sih di IPS karena belum masuk ke materi.
Itu aku dapat kayak sepengetahuan aku aja sih.
Belum ada sih.
Untuk sekarang masih belum ada.
Iya, belum ada diadain.
Padahal itu sangat bermanfaat banget ya bagi kita.
Karena kita harus mengetahui juga seandainya tiba-tiba ada bencana alam.
Kita bisa menyelamatkan diri kita masing-masing.
Minimnya pengetahuan mitigasi bencana terutama gempa bumi.
Terhadap anak-anak sekolah di Jakarta menjadi salah satu contoh.
Masih belum maksimalnya pelaksanaan prosedur pelayanan standar.
Terhadap penanganan gempa bumi di Indonesia dari tingkat pusat hingga daerah.
Direktur Pendidikan Fox Point Indonesia Indra Harismiaji.
Menyayangkan instruksi Presiden Republik Indonesia untuk menjadikan mitigasi bencana.
Ke dalam kurikulum pendidikan nasional pada 2019 lalu hingga kini belum berjalan.
Padahal seharusnya edukasi mengenai mitigasi bencana sudah dimulai sedini mungkin.
Mengingat mitigasi bencana merupakan salah satu upaya untuk mengurangi risiko saat terjadi bencana.
Harus merombak sistem pendidikan nasional kita yang betul-betul sesuai.
Dengan kebutuhan Indonesia.
Cetak biru Grand Design Pendidikan Indonesia.
Di mana di dalamnya termasuk ada bagaimana kalau kita hidup menghadapi tsunami.
Hidup menghadapi gempa bumi, hidup menghadapi gunung meletus, erupsi kan gitu. Itu.
Itu kehidupan kita dan itu harus masuk dalam sistem pendidikan nasional kita.
Jadi cuma bukan hanya bicara kurikulum dalam arti konten.
Terus nanti tambah ada bukunya, ada ini.
Tapi nggak dijiwai.
Makanya tadi kan contohnya begitu, kalau sampai pimpinan DPR aja nggak tahu SOP-nya mesti bagaimana.
Pasti masyarakat umum juga nggak tahu.
Ini adalah PR besar dunia pendidikan kita.
Ketua Komisi 5 DPR RI Lasarus menambahkan.
Kesadaran manusia akan mitigasi bencana menjadi hal utama selain pengembangan manajemen bencana dan teknologi kebencanaan.
Kita sebetulnya dari sisi teknologi ya cukup bagus.
Saya tahu betul ya bagaimana kami mendukung BMKG dari sisi peralatan.
Segala yang diperlukan dengan kondisi teknologi kekinian tuh BMKG punya.
Hanya memang bagaimana memanfaatkan itu, kemudian memberi informasi itu kepada masyarakat.
Kemudian masyarakat bagaimana menyikapi informasi yang disampaikan kepada BMKG itu.
Itu adalah sesuatu hal yang berbeda.
Nah, inilah perlu tadi tindak lanjut.
Dari program, kemudian termasuklah soal kurikulum ya di sekolah terkait dengan bagaimana menyikapi bencana gempa bumi ini.
Manakala gempa itu terjadi dan sedini mungkin anak-anak tuh udah mengerti gitu loh.
Apa yang harus mereka lakukan ketika gempa itu terjadi.
Indra Charismiadji menambahkan sistem pendidikan nasional tentang kebencanaan semestinya tidak hanya dilakukan di sekolah.
Namun juga mencakup dua sentra lain, yakni di rumah dan lingkungan masyarakat.
Jika ketiga sentra tersebut dipenuhi, setidaknya risiko saat terjadi bencana dapat diminimalisasi. Mentari Tanzil, Maria.